Banyak sekali nih pilihan makanannya.
Nah, di Ragam Kuliner kali ini saya akan mengajak Anda untuk mencari hidangan dengan porsi jumbo.
Nah, cocok sekali nih bagi kalian mau sharing atau yang lapar seperti saya.
Langsung aja yuk ikutin ya.
Terletak di depan salah satu pusat perbelanjaan di Jakarta Selatan.
Warung Bu Gendut menjadi warung lesehan pertama yang menancapkan bendera pada tahun 2009 di kawasan ini.
Lesehan khas Solo yang buka mulai pukul 18.30 hingga 24.00 ini memiliki lebih dari 70 pilihan lauk pauk.
Dan lesehan yang kini dikelola oleh generasi kedua Bu Gendut.
Bisa menjual lebih dari 200 piring per hari.
Harga yang ditawarkan pun menyesuaikan porsi pembeli.
Ini kalau rasa tuh menurut saya rumahan banget ya.
Rumahan banget, enak, dan kalau untuk harganya sih nggak terlalu berat ya buat di kantong gitu.
Mata dan perut saya yang sudah lapar membuat saya tidak sabar memilih beragam pilihan lauk ini.
Saya pun memutuskan untuk mencicipi beberapa menu favorit pelanggan Bu Gendut.
Wah, banyak sekali ya, memang benar-benar porsi jumbo ini.
Setelah pesanan saya tercatat, saya langsung menuju spot lesehan untuk menikmati hidangan khas Solo tersebut.
Lihat-lihat, di dalam piring saya ini ada lauk daging, cumi, dan kikil mercon.
Ada juga tumis labu serta daun singkong.
Dan gak lupa pastinya sambal dabu-dabu pedas yang makin menggugah selera.
Masih di kawasan Jakarta Selatan, kita cari lagi yuk hidangan dengan porsi jumbo.
Nah, kali ini kita harus menyusuri gang sedikit karena lokasinya ada di ujung gang sini.
Nah, kalau ini warung Emak Latah namanya.
Nama warung tersebut terinspirasi dari pemiliknya yang akrab disapa Emak Feni dan memang latah.
Ia sempat merintis rumah makan dengan menu sop daging di dalam pusat perbelanjaan.
Namun akibat pandemi, ia harus merintis ulang bisnisnya.
Dari tahun 2013 saya sebenarnya di dalam kokas, Kak.
Karena semenjak Covid saya pindah ke dalam, keluar jadinya.
Terus saya keluar.
Cari tempat di luar.
Kini emak Feni membuka dagangan kaki lima yang menawarkan ayam geprek dan telur dengan porsi jumbo.
Mulai dari Rp13.000.
Ia mengakui dengan harga murah tapi porsi melimpah.
Ia dapat menjual 100 potong ayam, 6 kilo telur, dan 5 kg cabai setiap harinya.
Warung Emak Lata bisa dinikmati setiap hari Senin sampai Sabtu pukul 2 siang hingga 8 malam.
Garingnya ya pas buat telurnya kebetulan.
Saya sukanya lebih suka ke telurnya sih kalau buat ke emak.
Sambalnya juga kalau buat di sini kayaknya nggak ada lawan.
Porsinya pas sih, bisa dibilang lebih juga, harganya murah.
Dengan harga 13.000 saja, perut sudah bisa kenyang.
Dan harus diingat untuk tidak membuang sisa makanan yang tidak habis ya.
Karena per 2021, Sistem Informasi Pengelolaan Sampah Nasional mencatat.
Sampah sisa makanan Indonesia mencapai 46,35 juta ton dalam skala nasional.
Maka dari itu, lebih baik makan secukupnya atau bungkus sisa makanan untuk dibawa pulang.
Laurencia Gata, Yudhistira Satria, Jakarta.